Komisioner Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM akan memanggil pihak Detasemen Khusus 88 Anti Teror Mabes Polri.
Terkait Dr. Sunardi yang tewas tembak karena diduga terlibat dalam jaringan terorisme.
Polisi mengklaim Sunardi melakukan perlawanan pada saat hendak ditangkap sehingga petugas harus menembak mati di tempat.
Namun sebagian pihak menganggap penembakan mati di tempat tanpa proses peradilan merupakan pelanggaran hak asasi manusia.
Untuk membahas langkah dari Komnas HAM yang akan menginvestigasi kasus penembakan mati di tempat Dr. Sunardi.
Kita terhubung melalui sambungan daring dengan Komisioner Komnas HAM, Pak Khairul Anam. Selamat malam.
Salam sehat Pak Khairul Anam.
Selamat malam, salam sehat selalu, Mas. Ya.
Ini kan masih menarik untuk diperbincangkan, Pak Khairul Anam.
Apa temuan Komnas HAM di lapangan terhadap peristiwa Dr. Sunardi yang diduga terlibat dalam jaringan terorisme ditembak mati?
Oleh tim Detasemen Khusus 88 Mabes Polri. Seperti apa kronologi yang Anda tangkap di lapangan?
Ya, kami belum ke lapangan, tapi kami sedang berproses mengumpulkan semua informasi beberapa hari terakhir ini.
Termasuk juga misalnya kami kontak oleh teman-teman ID Sukoharjo ya yang minta mau ya berjanji akan datang ke Komnas HAM.
Tapi sampai detik ini juga belum, kami tunggu.
Tapi kami sudah, apa namanya, di kami di Komnas HAM memberikan perhatian terhadap kasus ini.
Makanya kami cara untuk memanggil.
Baik, itu langkah Anda untuk memanggil Detasemen Khusus 88 dalam langkah investigasi yang akan Anda lakukan bersama tim.
Tapi saya ingin tahu terlebih dahulu, Pak Anam, Anda mengetahui apakah ini benar terjadi penembakan terhadap Pak Dr. Sunardi? Apakah
Ini sebuah bentuk apa ya, perlawanan dari tersangka jaringan terorisme, Pak Anam.
Ya, sebenarnya kalau kita touring di publik ya, berbagai informasi yang kami dapatkan macam-macam.
Kalau dari pihak kepolisian mengatakan memang ada satu kondisi yang memang akhirnya mereka ambil tindakan tegas.
Tapi kalau yang dari informasi dari yang lain, ya menyayangkan sikap itu.
Ada yang memang mengatakan bahwa kejadiannya tidak seperti itu.
Oleh karenanya memang untuk memperjelas semuanya, kami akan minta keterangan langsung kepada Densus.
Dan meminta supaya semua bahan-bahan, dokumen-dokumen untuk dibawa ke Komnas HAM.
Nanti ketika datang ke Komnas HAM.
Yang kedua begini sebenarnya, kenapa kami memberikan atensi penting ini?
Karena kurang lebih 3 tahun terakhir ini.
Berkomunikasi dengan teman teman Densus ya.
Untuk memastikan bahwa tindakan-tindakannya tidak boleh melakukan kekerasan.
Menghormati hak asasi manusia.
Seperti perintah di undang-undang terorisme itu sendiri.
Nah, itu memang ditunjukkan.
Kalau kita lihat angka-angka kekerasan kalau dibandingin sebelumnya.
Ini jauh lebih kecil.
Terus juga tidak ada upaya glorifikasi dan lain sebagainya.
Termasuk yang terjadi.
Terjadi adalah banyak penangkapan sebenarnya.
Karena ini termasuk juga program deradikalisasi.
Jadi ditangkap dan sebagainya.
Oleh karenanya ketika terjadi kasus ini,
Ini langsung menjadi perhatian kami.
Dan kami kepingin minta keterangan sejelas-jelasnya dengan dokumen yang kuat.
Dokumen apa pun dokumennya dan lain sebagainya ke Densus 88 secara resmi.
Makanya minggu depan.
Dan kita minta semua informasi yang terkait atas peristiwa itu.
Termasuk juga dimungkinkan memang background dari dokter ini.
Sehingga kita melihat kasus ini terang benderang.
Pak Anam, kalau kita menyimak pernyataan dari Polri kemarin kepada CNN Indonesia.
Bahwa ini penangkapan sudah melalui prosedur yang sudah ditetapkan.
Sudah dikeluarkan surat penangkapan.
Tapi tidak diindahkan.
Justru malah ini melarikan diri, Pak Dr. Sunardi.
Dengan menabrakkan mobilnya ke masyarakat sekitar yang ada di perjalanan menuju penangkapan.
Apakah Anda sudah mengetahui hal ini, Pak Anam?
Ada perlawanan dari tersangka Dr. Sunardi ketika dilakukan penangkapan.
Dan Polri sudah menyatakan ini sesuai protap yang sudah diberlakukan.
Dan sudah diberikan peringatan secara lisan.
Kemudian dilakukan pengejaran.
Tapi malah melakukan perlawanan.
Bukan perlawanan fisik.
Tapi perlawanan kabur dari penangkapan.
Kalau kita membaca ya atau mendengarkan penjelasan dari humas kepolisian.
Tadi yang dijelaskan.
Tapi kan kami kepingin tahu detail.
Kami tahu detail.
Melihat langsung dokumen dokumennya.
Terus minta penjelasan juga secara langsung.
Kami tahu persis apa yang terjadi gitu.
Sehingga memang kami nggak mau menyimpulkan sebelum melihat seluruh dokumennya.
Termasuk juga dari rekan rekan yang Sukoharjo yang katanya mau datang langsung ke Komnas HAM.
Atau bisa juga melalui daring.
Tapi waktu untuk ketemu ini yang belum.
Kami sudah mengokekan kapan pun mau datang silahkan.
Melalui presidiumnya menyatakan Pak Anam.
Pak Dr. Sunardi ini mempunyai keterbatasan fisik.
Sehingga tidak bisa berjalan sesuai dengan selayaknya berjalan normal.
Artinya memang Anda mengetahui tidak?
Apakah Pak Dr. Sunardi ini punya keterbatasan fisik?
Sehingga melakukan perlawanan ketika akan ditangkap.
Ya, informasi itu juga kami dapatkan ya.
Bahwa ada keterbatasan fisik karena akibat kecelakaan.
Tapi juga informasi yang lain.
Kami juga dapatkan bahwa walaupun itu punya keterbatasan fisik.
Tapi ketika mengendarai mobil juga masih bisa.
Begitu-begitu makanya kami kepingin cek langsung.
Kalau ada video.
Ya, apa namanya, ada video ya kami bisa lihat.
Dan lain sebagainya.
Pasti kami akan minta sedetail-detailnya agar peristiwa ini terang benderang.
Sehingga jelas apa yang terjadi.
Apa.
Dan almarhum ini.
Itu terkait ataukah tidak dengan tuduhan terorisme dan lain sebagainya.
Sebagian dari beberapa pihak menyatakan bahwa proses penembakan mati di tempat tanpa proses peradilan.
Merupakan pelanggaran hak asasi manusia.
Anda melihatnya seperti apa?
Apakah ada pelanggaran HAM yang dilakukan oleh Polri, Pak Anam?
Tanpa ada konteks.
Di Komnas HAM itu banyak kasus-kasus model seperti itu.
Tapi pertanyaannya adalah bagaimana peristiwa ini terjadi?
Ya kan, humas kepolisian sudah ngomong ABCD.
Makanya kami kepingin tahu persis apa dokumennya dan sebagainya.
Jadi kalau betul apa yang dikatakan oleh Humas, misalnya ada perlawanan dan lain sebagainya begitu ya.
Ukuran perlawanannya kayak apa?
Sehingga memang kalau kita baca hampir seluruh instrumennya.
Instrumen hak asasi manusia.
Termasuk di sana.
Itu memang polisi punya kewenangan.
Densus punya kewenangan.
Atau agen-agen terorisme yang melawan terorisme juga punya kewenangan.
Tapi kewenangan itu memang diatur sedemikian rupa agar tetap menghormati hak asasi manusia.
Di undang-undang pemberantasan tindak pidana terorisme juga iya.
Bahkan ada beberapa pasal yang secara clear misalnya begini.
Dalam melakukan tindakan hukum.
Penggunaan kewenangan secara maksimal.
Boleh digunakan tapi tetap dengan menjunjung tinggi nilai-nilai.
Itu ada di pasal pasal di Undang Undang Tindak Pidana Terorisme.
Artinya yang ingin kami bilang adalah.
Walaupun punya kewenangan, tapi harus berbasis hak asasi manusia.
Nah, bagaimana kita melihatnya apakah ini sudah benar atau belum?
Ataukah ada satu kesalahan prosedur dan sebagainya.
Oleh karenanya kami memanggil teman-teman Densus 88 untuk dimintain keterangan.
Dan juga meminta supaya semua dokumen dan lain sebagainya bisa diberikan kepada Komnas HAM.
Kalau memang tidak melanggar prosedur.
Ya kita akan bilang tidak melanggar prosedur.
Tapi seandainya melanggar prosedur ya kita akan bilang melanggar prosedur.
Pelanggaran hak asasi manusia.
Ya, Anda menyatakan sejumlah rekan sejawat dari Dr. Sunardi ini sudah berkomunikasi dengan Anda atau Komnas HAM.
Apa saja keinginan atau permintaan mereka yang disampaikan ke Komnas HAM atau Anda, Pak Anam?
Secara umum memang apa namanya.
Meminta supaya ada atensi.
Ada pemantauan di Komnas HAM.
Ya, sebelum mereka kontak berkomunikasi dengan kami.
Kami sudah pantau dengan lihat berita dan lain sebagainya.
Ngecek informasi dan sebagainya.
Oleh karenanya ketika mereka minta supaya kita memberikan atensi, memberikan perhatian.
Ya, kami lakukan itu.
Yang kedua adalah kami menunggu.
Sekarang memang apa yang mau disampaikan kepada kami.
Ya, kami juga punya berbagai informasi dari berbagai pihak.
Oke, sebagai bentuk atensi ya dari Komnas HAM atas tindak lanjut dari pernyataan teman sejawat atau rekan sejawat dari IDI.
Pak Anam, saya ingin tahu komunikasi Anda dengan pihak keluarga sejauh ini seperti apa?
Keluarga dari Pak Dr. Sunardi, apakah Anda mendorong untuk melakukan pra peradilan atau gugatan perbuatan melawan hukum ke pengadilan nantinya, Pak Anam?
Kalau saya pribadi belum pernah berkomunikasi dengan pihak keluarganya.
Tapi saya membaca berita dan kami juga mendengarkan bahwa mereka juga punya ide untuk melakukan upaya hukum.
Ya silakan itu bisa dilakukan.
Dan itu memang dilindungi oleh konstitusi kita, oleh undang-undang kita.
Nah, sebagai dinamika itulah.
Kalau bagi Komnas HAM yang paling penting adalah bagaimana peristiwanya.
Sehingga bisa terang benderang.
Sehingga masyarakat juga mendapatkan informasi yang cukup dan bisa menilai.
Penegakan hukum juga begitu.
Nah, memang sekali lagi saya

Di samping memang atas permintaan dari teman
Teman ID Sukoharjo, oleh
publik luas.
Atas keterlibatan Komnas HAM.
Berangkat dari pengalaman beberapa tahun terakhir ini.
Saya mencoba untuk intensitas komunikasi dengan Desus cukup baik gitu ya. Ya.
Sehingga memang kita lihat angka angka kekerasan menurun.
Lebih banyak penangkapan gitu.
Dan penangkapan ini juga bagian dari program deradikalisasi.
Nah, ketika kasus ini terjadi.
Itu langsung membuat kami juga, waduh, ini ada apa ini?
Apakah ada kesalahan ataukah ada alasan yang lain.
Oleh karenanya memang kami kepingin mendengarkan langsung dari keterangan teman-teman Densus.
Karena memang selama ini komunikasinya begini kalau dengan teman-teman Densus itu.
Ini memang satu apa namanya?
Satu basis kejahatan yang.

Gara-gara sikap kebencian atau gara-gara sikap kejahatan itu sendiri.
Tapi ini memang berangkat dari sebuah pemikiran.
Dan itu nggak bisa dikalahkan dengan tindakan hukum semata-mata.
Tapi juga dengan interaksi dialog.
Dengan interaksi penyadaran dan sebagainya.
Nah, ini bisa di komunikasi ini 2-3 tahun terakhir ini berjalan dengan baik.
Terutama juga tidak kalau ketika terjadi penangkapan dan lain sebagainya.
Karena mengglorifikasi itu efeknya adalah program deradikalisasinya juga akan gagal.
Terus efek kekerasan karena balas dendam dari komunitas, dari sahabatnya, dari keluarganya kan juga tinggi.
Makanya angkanya turun, glorifikasi juga tidak membesar.
Itu menurut saya catatan baik.
Makanya ketika terjadi kasus ini di internal Komnas HAM langsung, oh ini harus segera nih di.
Agar kalau memang ada kesalahan diperbaiki.
Dan kekerasan seperti ini tidak terjadi lagi.
Tapi kalau ini memang baik ya harus dijelaskan kepada publik.
Pak Anam, Anda menyatakan Komnas HAM akan memanggil pekan depan detasemen khusus atau Densus 88 Mabes Polri.
Untuk meminta keterangan lebih lanjut soal penembakan mati tempat ini.
Selain pihak dari Polri, Anda juga akan mengundang pihak mana lagi, Pak?
Apakah akan mengundang dari pihak keluarga, kemudian juga pihak-pihak dari rekan sejawat ID atau pihak-pihak lain yang akan dijadikan saksi nantinya.
Apakah nanti jika Anda menemukan bukti bukti atau dokumen yang diberikan atau keterangan, ada sebuah bentuk rekomendasi yang akan diputuskan oleh Komnas HAM nantinya?
Iya, yang pertama soal pemanggilan.
Siapa pun pihak yang memang penting untuk kita mintain keterangan pasti akan kami panggil.
Yang kedua, bagaimana kalau ada pihak yang nggak dipanggil tapi memiliki informasi dan lain sebagainya yang penting, silakan memberikan kepada Komnas HAM.
Kalau terkait kan IGI yang ada di Sukoharjo, itu kan sudah ada komunikasi awal sebenarnya.
Kita tinggal menunggu kapan bisanya untuk datang ke Komnas HAM atau juga bisa melalui daring.
Nah, yang kedua terkait apakah nanti akan ada rekomendasi dan lain sebagainya.
Ya, pasti ada rekomendasi setelah konsolidasi semua fakta di lapangan, semua informasi yang diperlukan dan lain sebagainya.
Sehingga kita tahu peristiwanya atau konstruksi peristiwanya baru memang kita rekomendasikan.
Baik, kita tunggu nanti pemanggilan-pemanggilan dari beberapa orang yang akan Anda panggil.

jika memang temukan pelanggaran oleh personil mereka apakah anda akan meminta mereka untuk melakukan investigasi

Mereka yang merupakan bagian dari risiko jika tidak ada yang suka terhadap penangkapan yang berujung dengan penembakan mati di tempat. Pak Anam.
Ya, itu memang apa namanya? Karena memang beberapa kali kita komunikasi dengan rekan-rekan kepolisian, banyak divisi ya.
Ya Densus 88, ya Propam, ya Reskrim, terkait berbagai pengaduan.
Aduan yang ada di kami ini berjalan dengan baik.
Kalau memang ada kesalahan, ada pelanggaran, ya mereka tindak. Nah.
Itu yang selalu kita pegang.
Dan untuk pemanggilan yang Densus 88 ini.
Kami juga mendengar, membaca berita bahwa mereka berkomitmen untuk datang.
Dan kami ucapkan terima kasih.
Tapi kami ingatkan kembali.
Bahwa kalau memberikan penjelasan nantinya.
Mohon untuk tidak hanya dengan lesan.
Kalau memang ada dokumen, silakan diperlihatkan kepada Komnas HAM.
Kalau ada video misalkan juga silakan juga diperlihatkan kepada Komnas HAM.
Sehingga memang konstruksi peristiwa apa yang terjadi.
Dan bagaimana dinamikanya itu terang benderang.
Kata kunci dari apakah ini pelanggaran dan tidak pelanggaran.
Salah satu yang paling penting adalah peristiwanya terang benderang dulu.
Faktanya terang benderang dulu.
Jadi tidak berdasarkan persepsi kita.
Tidak berdasarkan analisis kita.
Tapi berangkat betul-betul dari sebuah fakta yang bisa kita ukur kebenarannya.
Anda tentunya menangani beberapa kasus ya Pak Anam di Komnas HAM.
Apakah Anda punya gambaran?
Jika seseorang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kemudian akan ditindaklanjuti dalam penangkapan.
Harusnya kan akan ditangkap di rumah, kemudian di kantor.
Bukan di tengah perjalanan.
Apakah ini sudah tepat sekali dilakukan oleh Polri?
Melakukan penangkapan ketika sang tersangka ini sedang mengendarai mobil, Pak Anam?
Untuk kasus yang berbasisnya teroris.
Agak susah disandingkan dengan kasus yang lain.
Pengalaman kami misalnya untuk yang ada di Poso.
Yang beberapa waktu yang lalu Ali Kolara tembak begitu.
Sebenarnya kami sudah menggarap itu.
Jadi kami berkomunikasi dengan bagian ahli.
Juga bisa berkomunikasi dengan Densus 88 untuk tidak terjadi penembakan dan lain sebagainya.
Ali mau, Densus juga mau.
Tapi di tengah perjalanan memang ada dinamika yang terjadi di lapangan.
Yang penggunaan senjatanya juga cukup keras.
Yang kami dengar memang dari kelompoknya Ali juga melakukan teror di beberapa tempat.
Di level-level itu kan nggak bisa kita bandingkan dengan kasus yang.

Berharap semua dokumen, ya, baik tertulis, video dan sebagainya.
Bisa ditunjukkan kepada kami.
Sehingga kami juga bisa melihat ini dengan utuh.
Termasuk juga kalau ada masyarakat dan lain sebagainya juga punya informasi dan sebagainya.
Itu akan sangat membantu kami untuk melihatnya juga dengan utuh. Nah,
Pengalaman Ali Kolara itu penting gitu.
Jadi semangat kita bersama-sama awalnya.
Kami, Densus, bahkan juga ahli kolarannya mau selesaikan dengan cara dialog.
Tapi kan kelompoknya Ali juga ada kelompok yang lain yang nggak mau dialog.
Akhirnya di titik itulah mungkin terjadi tembak menembak.
Sehingga ya Ali tewas seperti yang kita dengar.
Padahal saya satu tahun itu komunikasinya dan semuanya berkomitmen.
Tapi kami juga sadar bahwa ada beberapa bagian dari komunitas ahli Tolara.
Yang memang tak mau dialog dan selalu angkat senjata.
Pak Anam, kalau seorang tersangka tentunya ini harus didalami dalam sebuah pengadilan.
Agar dua alat bukti ini bisa terang benderang di pengadilan karena sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Artinya ini dengan kasus penembakan mati tempat Pak Dr. Sunardi ini,
Kasusnya dugaan terhadap beliau ini sudah tertutup ya Pak setelah adanya penembakan mati?
Itu yang akan kami juga mintain keterangannya.
Jadi begini, misalnya ada beberapa kasus korupsi yang ditangani oleh KPK.
Yang saya tahu sih tahu satu kasus ya.
Orangnya sudah meninggal, tapi sudah terlanjur ditetapkan sebagai tersangka.
Tetap disidang, tapi ya nantinya nggak diadili, orangnya sudah meninggal.
Karena statusnya, status itu melekat pada kejahatannya, bukan pada orangnya.
Kecuali belum ditetapkan sebagai status.
Nah, tapi kan itu kan tahu agak detail informasinya.
Untuk kasus dokter ini, nah kami belum bisa berkomentar apa-apa.
Kecuali nanti kami diberikan informasi banyak, baik oleh Densus 88 maupun oleh masyarakat luas.
Baik, benang merah ini berada di video ya Pak ya, bukti atau dokumen yang akan diserahkan nanti oleh Densus 88 Mabes Polri.
Agar Komnas HAM bisa mendapatkan pencerahan tentunya peristiwa penembakan Dr. Sunardi.
Yang dilakukan oleh Densus 88.
Terima kasih Pak Khairul.
Pencerahan, kami nggak perlu pencerahan.
Kami perlu fakta sehingga kami bisa menganalisis.
Baik, setelah pemanggilan.
Itu belum tentu dari fakta loh.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana fakta yang akan terungkap setelah pemanggilan dari Densus 88 Mabes Polri.
Pak Khairul Anam selaku komisioner dari Komnas HAM.
Terima kasih Pak Anam atas waktunya bersama Newscast malam ini.
Terima kasih, salam sehat selalu.
Salam sehat Pak Anam.